Pangan adalah hidup mati sebuah bangsa.
pernyataan bung karno yang diucapkannya pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
1952 bisa menjadi rujukan betapa pentingnya ketahanan pangan bagi eksistensi sebuah negara.
Dalam konteks inilah, Perum Bulog menjadi hal penting untuk sebagai penjaga kedaulatan ketahanan pangan nasional.
Lalu memasuki usia 54 tahun, apa saja yang sudah dilakukan dan apa saja yang belum dilakukan.
Serta story-nya di tangan Komando Budi Waseso.
Saat ini saya sudah bersama dengan Direktur Utama.
Perum Bulog Budi Waseso. Bapak, selamat pagi.
Hari ini spesial sekali karena saya diberikan kesempatan untuk berdiskusi sama Bapak sambil ini minum kopi ya Pak.
Kalau Bapak ini apa? Arabica, Robusta, Pak?
Pak, ini memasuki usia 54 tahun.
Bapak juga udah memasuki tahun ketiga ya Pak ya?
Ini seperti apa nih Pak saat ini situasinya?
Ya sebenarnya sih ya pencapaian beliau banyak ya.
Terutama kita kan justru pembelajaran dari permasalahan pandemi COVID ini.
Ya, kita membangun satu sistem yang akan mempermudah dan tidak mempersulit masyarakat untuk mendapatkan kebutuhan pokok.
Ya, salah satunya adalah belanja online di panan.com.
Kita terus kembangkan.
Sementara ini ada di enam wilayah, ya kita insya Allah berkembang ke seluruh wilayah Indonesia nantinya ya.
Nah, ini kan untuk bagaimana peran Bulog untuk memang betul-betul hadir untuk memenuhi kebutuhan pangan masyarakat Indonesia.
Oh Pak, ini momentumnya baru pasca Lebaran.
Untuk stok pangan kita seperti apa nih Pak situasinya?
Ya, untuk stok pangan kita aman ya, berarti aman.
Apalagi kalau kita bicara beras.
Karena kita habis panen raya, di mana kita akhirnya sekarang hari ini kita bisa punya stok ya untuk CBP itu hampir 1,4 juta.
Tapi masih terus berjalan untuk penyerapan ya sampai bulan akhir Mei ini.
Dan Juni awal pasti sisa-sisa dari panen bulan Mei.
Tentunya Juni Juli tidak ada panen.
Agustus, September atau September Oktober sudah mulai.
Ada panen lagi.
Jadi ya ketersediaan itu bahan pokok khususnya untuk beras saya kira aman.
Berarti aman dan dipastikan tidak ada impor berarti ya Pak?
Insya Allah.
Seperti apa yang disampaikan oleh Pak Presiden bahwa beliau mengevaluasi sampai bulan Juni ya.
Tapi tadi kita sampai bulan ini ya, akhir ini saya perkirakan sudah bisa 1,5 juta.
Berarti sudah memenuhi target ya.
Tadi Oktober, November ya atau Agustus, September itu sudah mulai panen lagi.
Tentunya kita akan nyerap lagi.
Tentunya jumlahnya akan banyak.
Jadi kenapa harus import kalau kita cukup?
Gitu ya. Kenapa harus impor kalau kita memang cukup? Ya.
Berarti Pak penyerapan bagi petaninya juga cukup baik saat ini ya Pak ya?
Seperti apa nih Pak HPP-nya, kemudian penyerapan?
Memang ada beberapa ya yang dari produksi petani itu yang kadar airnya masih tinggi.
Nah, Bulog ini kan menyerap dengan aturan ketentuan.
Yang sudah digariskan.
Jadi kita tidak boleh keluar dari itu.
Sekarang juga harus kita dorong petani dan dibantu petani untuk dia memproduksi dengan kualitas yang baik tentunya ya.
Karena cuaca di Indonesia ini seperti ini, harusnya petani dibantu dengan dryer seperti itu ya.
Insya Allah dengan dibantunya nanti dryer, petani bisa mengeringkan dengan cuaca yang tidak mendukung, itu tentu produksinya tetap baik.
Berarti Pak untuk persiapan di masa paceklik nih Pak nanti.
Berarti apa saja yang sudah disiapkan dari Bulog sendiri?

Kan pasca panen itu cuma 2 bulan ya prediksi kita.
Artinya kita dengan pasca panen ini kita sudah menyiapkan stok beras di seluruh Indonesia yang notabene sangat cukup gitu.
Jadi sudah kita siapkan untuk masalah itu.
Menghadapi masa pasca panen dan tidak produksinya panen itu kita sudah siapkan seluruh Indonesia.
Lalu Pak, Bapak sempat mengatakan.
Menyediakan 100 merek ya Pak ya, beras produk sendiri.
Jadi gini, memang ada 100 merek produksi Bulog yang selama ini memang masyarakat tidak tahu bahwa itu adalah produksi Bulog.
Tapi itu satu wujud bagaimana Bulog sekarang sudah berubah.
Dan kita bicara juga tidak hanya bicara penugasan ya, tapi bicara komersial.
Dan di komersil faktanya Bulog tidak kalah dengan.
produksi-produksi swasta lainnya.
Dan kita di bawah harga dan kualitasnya relatif lebih baik gitu.
Berarti permasalahan yang sering terjadi kan terkadang harga jual beras Bulog tuh kalah dengan impor.
Berarti dengan ada inovasi dan transformasi baru Bulog ini juga permasalahan banyak hal yang tersebut itu mulai satu-satu mulai ini ya Pak ya, mulai menghilang.
Kita harus mau memperbaiki masalah ini ya.
Artinya gini, memang persaingan dari produksi pertanian di luar negeri itu menjadi tantangan kita ya.
Karena apa? Kalau kita bicara kualitas, tentu mereka bersaing juga sama kita ya.
Kalau kita bicara soal kualitas, mereka juga lebih baik daripada kita ya.
Ini sementara ini ya.
Kenapa akhirnya Menteri Pertanian sekarang bekerja untuk membangun itu kembali?
Tapi yang paling penting sebenarnya adalah keberpihakan kita kepada petani kita.
Dan kepedulian kita kepada petani kita.
Sehingga petani kita bisa memproduksi yang bisa bersaing dengan produksi-produksi luar.
itu yang paling penting
Itu yang paling penting. Dan Pak, ini apa sih Pak rencananya untuk bisa menaikkan mutu beras? Otomatis salah satu kontribusi adalah gudang ya Pak.
Ada pembaruan atau inovasi teknologi.
Iya, itu pasti.
Karena selama ini yang ada gudang di Bulog itu ya gudang-gudang konvensional ya.
Artinya bukan gudang spesial untuk menyimpan beras.
Gudang spesial untuk menyimpan jagung, kedelai.
dan yang lain lainnya
Oleh sebab itu, dengan perkembangan sekarang kebutuhan masyarakat, nah Bulog harus mau berubah.
Nah, kita sudah membangun.
Jadi nanti kalau kita nyimpen beras itu tidak seperti sekarang.
Kita akan simpan di silo-silo yang khusus untuk beras.
Kita menyimpan jagung juga dengan silo-silo khusus untuk jagung.
Demikian juga yang lain-lainnya.
Ini sudah kita lakukan dan sekarang dalam proses pembangunannya.
Berarti ada berapa gudang nih Pak nanti yang akhirnya di-upgrade, bisa dikatakan seperti itu Pak ya, di-upgrade dengan teknologi?
di upgrade dengan teknologi
13 wilayah produksi beras atau produksi gabah kita bangun.
Modern rice milling plant yang sekarang sedang berjalan.
Nah, dengan harapan kita dari awal itu tempat produksi-produksi atau sentra produksi beras itu.
Sudah dapat diserap dengan baik dan dijamin kualitasnya termasuk lama simpannya gitu ya.
Bapak, ini kan peran baru Bapak ya di Bulog cukup.

Apa sih Pak tantangannya yang saat ini di usia Bulog sendiri 54 tahun, kemudian di masa kerja Bapak yang sudah hampir 3 tahun.
Tapi cukup banyak transformasi yang dilakukan.
Sebenarnya sekarang kan gini.
Yang utama adalah saya bagaimana melakukan perubahan itu yang bisa diikuti oleh seluruh insan Bulog.
Itu penting ya.
Karena Bulog ke depan tidak seperti Bulog hari ini.
Pasti akan berkembang dengan situasinya.
Tentunya dengan keinginan masyarakat.
Jadi kita tidak boleh kita hanya terus diam. Ya.
Setiap langkah yang kita lakukan itu memang harus dia berawal dari inovasi.
Dari kita melihat situasinya.
Ke depan harus bagaimana?
Itu yang harus kita bangun.
Nah, membangun ini adalah membangun kepedulian.
Nah, ini yang harus dibangun di Insan Bulog yang nantinya juga masyarakat harus kita bangun juga.
Bahwa masyarakat seperti yang sampaikan Pak Presiden.
Bahwa masyarakat harus mencintai produksi dalam negeri.
Mengutamakan produksi produksi dalam negeri.
Itu yang harus.
Karena itu akan memajukan petani kita.
Produksi-produksi yang ada di kita itu.
Bapak di RDP kemarin ya Pak sempat membahas mengenai piutang pemerintah 1,2 T.
Perkembangannya seperti apa?
apakah sudah kepastian
Sudah kepastian.
Sudah ada kepastian dari Kementerian Keuangan?
Sebenarnya tidak ada masalah dari Kementerian Keuangan.
Permasalahannya kan karena harus melalui birokrasi ya.
Begitu kita mengajukan, ya kan, pembayaran kepada negara.
Ya, oleh negara kepada Bulog.
Yang menjadi utangnya negara kepada Bulog.
Itu kan harus melalui proses.
Yang pertama adalah harus ada audit dari BPK.
Nah, setelah audit dari BPK, Menteri Keuangan akan membayar.
Manakala sudah dinyatakan clear benar ya.
Sesuai dengan audit BPK.
Baru nanti ini diarahkan kepada Menteri Perdagangan.
Menteri Perdagangan ACC untuk ini bayarkan.
Sehingga dasar itu oleh Menteri Keuangan dijadikan dasar untuk membayar kepada Bulog.
Nah, itu.
Nah, ini yang kadang-kadang lama prosesnya ya.
Ya menjadi kendala.
Itu kan menjadi keuangan daripada Bulog dampaknya.
Tadi kita pinjam ya kan dengan bunga komersil.
Begitu ini kita tagihkan tidak segera terbayar.
Maka beban bunga ini terus berjalan gitu kan.
Persoalannya kan di situ. Ya.
Lalu Pak, ini berarti beban bunga terus berjalan.
Atau dalam waktu dekat.
Ada beban bunga 1,3 ya Pak ya.
1,3 T kurang lebih.
Itu strategi nih Pak dari Bulog sendiri.
Seperti apa, Pak?
Untuk menyeimbangkan kas dari Bulog?
Ya, sebenarnya gini.
Kalau soal keuangan Bulog itu hanya permasalahan itu ya.
Hari ini pun kita hitungannya bulan ini ada keuntungan.
Tetap masih ada.
Tapi keuntungan ini tipis.
Kalau kita bandingkan dengan sebenarnya.
Kalau kita bandingkan dengan beban yang kita ini kan.
Ya tadi bebannya Bulog itu karena masalah penugasan.
Ya, penugasan yang kita tidak bisa bebas untuk melaksanakan itu.
Karena ada aturan-aturan, ketentuan-ketentuan gitu kan.
Nah, sekarang kan seperti kalau kita bicara komersial seperti ini.
Katakanlah kita pinjam 1 triliun dalam waktu satu bulan.
Itu bisa kita jual kembali berasnya.
Itu kan berarti hanya kita bayar bunga dan pokoknya.
Tapi kan kita dapat selisih keuntungannya.
Yang kita klaim kepada pemerintah minta selisih itu adalah biaya perawatannya.
Terus biaya operasionalnya.
Ya, itu kita klaim.
Sehingga selisih dari 8.300 umpamanya harusnya menjadi 9.000.
Maka kita jual 8.300, pemerintah membayarnya harganya
Itu seperti itulah.
Seperti garis besarnya.
Sehingga ini yang menjadi permasalahan.
Nah, bunga ini kan tetap berjalan.
Kalau ini nggak segera dibayar ya oleh negara.
Bukan negara artinya tidak mau membayar.
Karena memang mekanisme demikian.
Jadi tidak ada yang disalahkan.
Sudah ada rembukan nggak sih, Pak?
Atau koordinasi untuk membicarakan hal ini?
Atau ini kan karena penugasan begitu ya Pak.
Tadi bisa dilihat mungkin bisa ada sedikit solusi dari selisih yang Bapak katakan.
Ada ini nggak Pak,
atau kayak ada sedikit solusi
Kayak ada skema diskon ataupun bunganya direndahkan atau.
Artinya masalah itu kan kita selalu bicara.
Dan ada rakortas.
Yang dipimpin oleh Menko Perekonomian.
Dan selalu kita bahas.
Setiap ada proses kita bahas.
Tapi memang nggak bisa secepat itu terus.
Terus masalah itu sudah selesai.
Karena itu ada beberapa kewenangan kementerian.
Ya, seperti saya sampaikan tadi.
Nanti audit dulu dari BPK.
Setelah di BPK.
Kalau ini mengenai CBP.
Penggunaan apa nih?
Untuk Bakso Sastra.
Nah, itu nanti kita laporkan kepada Kementerian Sosial.
Karena sebagai KPA-nya ada di Menteri Sosial.
Kalau untuk stabilisasi harga.
Itu ada kewenangannya.
KPA-nya adalah di Menteri Perdagangan.
Nah, nanti kalau sudah ACC dari audit dari BPK.
Baru ditagihkan ke Menteri Keuangan.
Menteri Keuangan baru akan bayarkan kepada kita.
Itu sebenarnya gitu.
Pastinya untuk sampai ke sana kan banyak juga tantangannya nih, Pak.
Kalau CBP itu kan berarti masih ada beberapa yang disimpan di gudang begitu.
Ada kemungkinan misalnya yang mutunya berkurang.
Atau maintenance juga, gudangnya juga perlu maintenance kan Pak?
Itu ada kesulitan nggak sih Pak untuk mendanainya?
Karena kan juga beban utangnya juga cukup masih berat begitu.
Yang pertama saya sampaikan.
Makanya saya sedang menyampaikan beberapa ini kepada pemerintah untuk dibahas.
Kita bersama-sama bagaimana nanti mekanismenya, tata niaganya harus dibahas untuk CBP.
Karena yang bermasalah ini adalah CBP.
Sehingga Pak, siapa pun tidak ada yang dirugikan.
Nah, fungsi kita menyerap dari petani berjalan dengan maksimal.
Petani ada harapan untuk diserap oleh negara.
Tapi beras ini juga tidak menjadi masalah karena bisa digunakan, disalurkan dengan baik.
Itu yang kita.
Kita harapkan next ke depannya.
Artinya pangan ini kalau lama disimpan, mau tidak mau pasti ada turun mutu.
Nah, kita hindari itu.
Tapi bisa juga dengan hindari itu dengan relatif lama menyimpan.
Cuman cost-nya pasti tinggi.
Harapan saya sih sebenarnya beras yang ada di kekuasaan Bulog itu bisa jadi CBP, bisa jadi komersial.
Karena kalau kita sedang produksi ini kan berarti kita nanti menyerap banyak sekali.
Tapi itu bisa jadi CBP, bisa menjadi komersil.
Bila mana pemerintah membutuhkan, buy beras itu modalnya tadi 9.000 kita suruh jual 8.000 untuk operasi pasar, untuk kebutuhan sosial.
Kita jual, kita kasih 8.000.
Selisih harganya tinggal dibayar oleh negara karena itu digunakan untuk operasi.
Atau
BP tadi.
Tapi bila mana itu untuk komersil ya nggak perlu diganti.
Negara nggak perlu ganti.
Karena kita dengan bebas.
Bahkan saya bilang kita bisa dapat keuntungan dari ekspor.
Dari macam-macam yang kita lakukan.
Dan saya karena satu-satunya coba.
Sekarang satu-satunya punya jaringan urusan logistik di seluruh Indonesia yang punya jaringan hanya Bulog.

Ada dua sisi ya, penugasan sama.
Komersil.
Di Bulog ini. Nah, kalau penugasan ini salah satunya kita menyimpan stok beras cadangan pemerintah.
Yang CBP tadi ya. Nah, dalam putusan Rakortas 2018 kita harus menyiapkan minimal 1 sampai 1,5.
Juta. Nah, ini sudah tercapai, hari ini sudah tercapai. Dan hari ini itu produksi yang kita serap.
Produksi murni dalam negeri, ya kan? Harusnya kita mampu lebih dari itu. Nah, kita memang masih punya.
Permasalahan dengan sisa ekspor, sisa import yang lalu, mohon maaf. Kenapa? Karena memang ada kesalahan.
Daripada waktu kita mengimpor. Karena taste-nya beras itu adalah pra. Nah, sebagian besar masyarakat kita.
Senang yang pulen. Karena jumlahnya besar.
Ini, maka sekarang tersisa. Karena apa? Waktu kita menyalurkan itu harus di-mix dengan beras dalam negeri.
Sehingga itu bisa diterima oleh masyarakat Indonesia. Nah, ini masih memang ada permasalahan yang mudah-mudahan.
Dalam waktu dekat sudah bisa selesai semua. Sehingga sekarang penyerapan kita yang terakhir hari ini dari dalam negeri.
Itu sudah 674 ribu ton itu serapan dari dalam negeri. Nah, ini masih jalan terus serapannya.
Karena kan Pak Presiden bilang nyampaikan kita evaluasi sampai bulan Juni. Nah, tapi sudah terbukti bahwa sekarang stok kita.
Udah 1,4 juta. Bahkan bulan Mei nanti akhir saya yakin bisa 1,5 juta ton. Berarti sudah clear semuanya gitu.
Nah, kalau kita kaitkan dengan tidak adanya panen berarti Juni Juli tidak ada panen. Tapi Agustus, September, Oktober itu ada panen lagi.
Yang dinamakan panen gadu. Nah, itu kita akan nyerap lagi.
Berarti kita jumlahnya akan besar. Yang jadi persoalan ini adalah bagaimana hilirnya nih. CBP.
Kalau yang komersil sekali lagi tidak ada masalah karena kita begitu ambil kita bisa jual.
Dalam waktu relatif tidak lama. Tapi kalau begitu stok itu harus disimpan dan itu digunakannya atas dasar perintah negara, penugasan.
Nah, itu yang jadi masalah. Sedangkan beban bunganya berjalan terus. Ya, nah seperti itu. Perawatannya jalan terus.
Berarti Pak, kalau nanti turun mutu otomatis rugi.
Ya Pak ya, yang sudah dibeli untuk penugasan CBP itu.
Ya pasti. Makanya gini, saya bilang Bulog kalau hanya dibebankan sekarang kepada sistem penugasan yang seperti ini.
Maka Bulog akan kolab. Ya, dan selamanya Bulog tidak akan pernah dapat keuntungan.
Dari mana kita bisa untung? Dari kegiatan komersil.
Ya kan? Jadi kita tidak mampu. Padahal kita punya kekuatan seluruh Indonesia.
Dengan personil yang cukup banyak. Karena sudah dibuat sistem Bulog itu hadir memang untuk kepentingan-kepentingan negara.
Jadi personilnya udah tersebar di seluruh Indonesia.
Bebannya besar, tapi penghasilannya nggak ada. Itu yang menjadi ancaman sebenarnya.
Rencananya itu apakah sudah ada koordinasi yang pembicaraan yang tadi Bapak katakan?
Penugasan itu bisa, CBP itu bisa dijadikan penugasan dan juga komersial, karena itu kan menjadi fleksibel ya Pak ya, seperti itu.
Ya, ini sudah berkali-kali kita bahas.
Cuman kan itu perlu perubahan-perubahan aturan undang-undang.
Ya, ini kan kewenangan nanti dari pemerintah dengan DPR.
Ya kan, bagaimana undang-undang itu, aturan itu bisa di.
Dirubah ya. Nah, itu yang harus kita terus sikapi ya, supaya tidak berulang.
Ya kan? Cukup kita belajar dari pengalaman yang lalu.
Akibat dari tidak adanya penggunaan lagi untuk bansos rastra.
Maka ada kerugian pada satu negara, yaitu beras yang ada di Bulog CBP itu 20 ribu ton harus dimusnahkan.
Siapa yang salah? Nggak ada yang salah. Karena pada saat itu ada kebijakan, artinya program yang dihentikan.
Padahal beras ini sudah disiapkan untuk digunakan untuk kegiatan itu.
Tidak mungkin ditarik kembali karena itu akan menyangkut cost yang tinggi.
Nah, itu akhirnya karena tidak digunakan rusak.
Berarti Pak, tantangan itu nggak menjadi penghambat ya Pak jadi Bulog?
Ada inovasi bisnis baru nggak nih Pak?
Sekarang yang harus kita atasi untuk masalah itu adalah bagaimana, ya kan, bagaimana masalah komersil kita itu berkembang.
Walaupun kita ini ada di seluruh Indonesia.
Nah, ke depan kita balik.
Bulog sedang membangun ya infrastruktur.
Untuk dukungan sarana prasarana Bulog.
Supaya Bulog tetap bisa eksis di bidang komersil.
Di antaranya adalah kita membangun modern rice milling plant.
Di 13 sentral produksi beras.
Dengan harapan kita betul-betul besok memproduksi beras sendiri.
Menguasai permasalahan perberasan.
Dengan kita memproduksi kualitas sebaik dengan harga yang murah.
Petani, kita membantu petani.
Itulah negara hadir nanti.
Di mana petani itu hanya memproduksi gabah.
Dia tidak perlu namanya berpikir kader menjemur.
Dengan tadi kadar airnya minimal 14.
Tidak usah kita pikirkan ke situ.
Petani juga tidak usah memutuskan.
Dia jual kepada kita.
Kita yang mengeringkan dengan sistem dryer.
Dan kita simpan gabah itu di silo.
Silo untuk siban gabah.
Yang kalau bisa kita butuhkan untuk beras.
Menjadi beras.
Dan mesin yang dibangun oleh Bulog nanti.
Ya, insya Allah 2022 itu sudah running semua.
Bahwa mesin itu akan mengeluarkan beras premium.
Tidak, kita lagi tidak akan ada jual beras medium.
Inilah yang nanti akan mewujudkan apa yang disampaikan Pak Presiden.
Harapannya bahwa kita swasembada pangan.
Kita punya ketahanan pangan secara nasional.
Yang lebih hebat lagi, kita punya kedaulatan pangan.
Surplus-surplus yang ada di pertanian kita.
Jadi jangan sekarang kita berharap impor.
Targetnya nih Pak?
Tercapai tujuan sampai ke sana ini, Pak?
Kalau saya nanti manakala program saya ini jadi.
Ya, yang tadi sentral produksi yang tadi 13 sentra produksi beras itu.
Sudah tertangani dengan baik.
Dan petani akan semangat dengan memproduksi.
Gabahnya tidak bicara padi, tidak bicara beras, tapi bicara padi, gabah.
Petani akan menerima keuntungan karena tidak ada permainan ketengkulak.
Dia menjual gabah pun harganya maksimal yang dibeli pemerintah.
Artinya 5.300 per kilo harga gabah.
Kita yang tanggung jawab mengeringkan.
Sehingga tidak lagi.
Nanti petani, waduh saya harus menjemur.
Nggak perlu lagi.
Karena petani udah produksi, konsentrasi produksi gabah.
Dia jual ke Bulog.
Kalau nanti ada swasta yang bisa beli 6.000, 7.000, ya keuntungan buat petani.
Ya, tapi kita paling tidak sekarang tidak ada lagi nanti.
Bahwa petani menjual gabah harganya.
Dan nggak sesuai.
Artinya tekor petani itu kan.
Saya yakin bahwa Bulog atau negara ini bisa menguasai masalah beras nanti kalau udah jadi semua.
Karena siapa yang mempermainkan?
Umpamanya sekarang harga beras medium umpamanya kan 8.000, ya kan?
Nah, sekarang beras premium 10.000 rata-rata, oke.
Nah sekarang kalau Bulog menjual beras premium 8.000, siapa yang mampu?
Tapi kita karena negara, kita pemerintah harus bahwa menyediakan pangan berkualitas dengan harga murah.
Oke Pak, ini terakhir Pak.
Harapan nih Pak dari Bapak apa?
Karena tadi kita udah bicara mengenai tantangannya juga masalahnya dan PR-PR besar yang harus diselesaikan Bulog.
Harapannya Bapak nih supaya tujuan kita nanti seperti yang Bapak sebutkan bisa tercapai nih Pak.
Mencapai kedaulatan pangan.
Harapan saya sih sebenarnya yang pertama adalah bagaimana kita terus berinovasi, mengembangkan dari sisi hulu ke hilirnya.
Dari pertaniannya, produksinya, kualitasnya, ya kan?
Membangun semangat petani untuk dia mau memproduksi.
Itu harus kita lakukan.
Saya yakin bahwa kita punya kebanggaan karena kita sudah mencapai kedaulatan pangan.
Dengan kita balik sekarang kita ekspor.
Tadi saya sampaikan.
Saya sudah bisa membuktikan sebenarnya bahwa beras dari jagung sudah ada.
Beras dari sagu sudah ada.
Beras dari singkong sudah ada.
Dan beras dari bahan dasar tepung terigu beras sudah ada.
Itu sebenarnya wujud kita membuktikan bahwa ketahanan pangan kita ini kuat gitu loh.
Jadi ketahanan pangan itu.
Jangan hanya dilihat dari beras sebenarnya.
Kita punya pangan lain, ada kentang, ubi, singkong, dan lain-lainnya termasuk sagu.
Nah, harus kita kelola dengan baik dong.
Kita doakan ya Pak supaya cepat, mungkin tahun depan semoga amin bisa kedaulatan pangan.
Karena kan sekarang udah terlihat ya Pak ya.
Karena sekarang ada proses pembangunan itu sendiri.
Nanti kita buktikan ya, 2022 sudah running, kita buktikan.
Ya, terima kasih banyak Pak Budi Waseso, Dirut
Perum Bulog atas waktunya dan berbagi cerita dan juga banyak hal yang kita dapat.
Dan memang kita harapkan kedaulatan pangan ini bisa kita segera wujudkan untuk Indonesia dengan peran semua stakeholder.